Mobil Rangga tuh.
Oh, mau ngapain lagi sih tuh orang?
Mau nyari masalah sama gue?
Saya lagi gak mau ditanya-tanya.
Nanya apa sih?
Kalau kayak gini sih.
Udah pasti jadi resepsi.
Aduh, kacau ini, Pi.
Katanya menyebarkan berita hoax.
Mami bakalan dilaporin polisi.
Papi udah hubungin itu.
Nanti juga ngasih tahu nih.
Kayaknya lagi diobrolin sekarang.
Jadi mami sabar dulu aja ya.
Sabar-sabar gimana sih, Bi?
Mami bakalan tutup akun IG Mami.
Kalau sampai hari ini Mami nggak posting tanggal resepsi.
Papi telepon dah.
Waduh, Pak Tohari.
Pasti nanyain tentang resepsi.
Gimana, Pak Komar?
Nih, Pak Komar.
Mau ngomongin yang semalam yang kita obrolin.
Bagaimana? Berhasil bujuk paksa Acil supaya mau ikut resepsi?
Kenapa belum, Pak Komar?
Acilnya kabur, Mi.
Udah denger, Bi, nggak usah diulang.
Wah, pingsan dah.
Ah, jangan pingsan, Mi. Sadar ngapa, Mi?
Gara gara apa ya?
Kok gak nyampe? Gara-gara apa ya?
Udah, pakai pingsan segala.
Acil jadi merdeka.
Acil jadi merdeka.
Merdeka, merdeka, Acil jadi merdeka.
Merdeka, merdeka, Acil jadi merdeka.
Kalian mau ke mana?
Ini bro, Acil mau kabur dari rumah.
Merdeka, merdeka, adil.
Udah.
Hitungan ketiga ya.
Siapa yang banyak dosanya?
Pelan, pelan, pelan, pelan. Astagfirullah.
Aduh, gimana sih lo?
Lu ngapain duluan?
Gua yang duluan, gua kan suaminya.
Wae tapi bos.
Hati-hati.
Ini tangga nih, pelan-pelan nih.
Satu lagi.
Aduh.
Tangan Mami ke pundak Papi.
Telepon gua. Oh, mau ngapain lagi sih tuh orang?
Apaan lagi sih ini orang?
Mau nyari masalah sama gue?
Saya lagi gak mau ditanya-tanya.
Nanya apa sih?
Itu pertanyaan gue.
Saya bukannya mau kabur.
Saya mau nyelamatin diri.
Nyelamatin diri bukan kayak gitu caranya.
Terus dengan cara apa lagi?
dengan cara apa
Dengan cara cari untung jadi vendor catering resepsi sama kayak kamu.
Kita nggak bisa nolak permintaan orang tua.
Mama Seleb itu temen ibu saya.
Dan akhirnya ibu saya merekomendasikan saya.
Kenapa kamu gak nyuruh orang lain aja buat ngerjain?
Kenapa kamu sendiri yang ngerjain?
Saya juga sempat mikir kayak gitu.
Terus kenapa masih dikerjain?
Karena saya pikir saya punya satu kesempatan.
Untuk cari tahu gimana cara selamatin kamu.
Dari resepsi kamu.
jadi itu tujuan lo
jadi itu tujuan lo
jadi itu tujuan lo
Jadi itu tujuan kamu?
Aduh, ikutan urusan.
Udah baikan.
Dengar si Acil kabur.
Pingsan lagi dah.
Ponirin, lu siapin mobil.
Si Mami bawa ke rumah sakit.
Udah, apa lagi?